Coba, gue punya temen pengacara.
Dan gue bakalan minta tolong sama dia.
Supaya cari keadilannya Putri.
Anak ibu diperkosa oleh si Mike. Bener.
Benar sekali, Mbak.
Benar sekali, Mas.
Bagaimana, Bu?
Karena itu saya datang ke sini.
Minta bantuan Mas Mas supaya saya bisa mendapatkan.
Gue belum bisa kenalin cowok gue sekarang ke lo.
Sebenarnya sakit apa sih, Put?
Kalau bisa ada di sini.
Lo kasih tau gue dong, Put, biar gue gak khawatir.
Jawab dong.
Putri sakit apa, Wak?
Kita harus lapor kasus ini ke polisi. Siapa pun dia.
Dokter! Putri, lo tenang. Dokter! Putri, Putri tenang.
Maaf Mas, Mbak, silahkan tunggu di luar. Biarkan kami nangani pasien.
Apa? Putri masuk rumah sakit karena diperkosa?
Iya, Tante. Tapi Putri gak kasih tahu siapa pelakunya.
Tante tahu, yes. Siapa pelakunya? Itu pasti Mike. Mike Marcio. Ya, Mike Marcio.
Dia kan ngototnya yes untuk dapetin si Putri. Sampai-sampai dia maksa-maksa buat nikah sama si Putri.
Pasti dia trauma banget.
Pokoknya gue gak mau tahu si Mike harus masuk ke dalam penjara karena dia udah ngebuat Putri hancur kayak gini.
Minta maaf kenapa?
Karena gue udah salah sangka sama lo. Gue pikir lo itu bukan teman yang baik buat Putri.
Tapi ngeliat sikap lo hari ini, gue bersyukur banget.
Putri punya teman baik kayak lo.
Dewa, gue punya temen pengacara.
Dan gue bakalan minta tolong sama dia supaya cari keadilannya Putri.
Anak ibu bekas oleh si Mike.
Benar, benar sekali, Mbak, benar sekali, Mas.
Terus bagaimana, Bu?
Karena itu saya datang ke sini minta bantuan Mas Mas supaya saya bisa mendapatkan keadilan yang seadil-adilnya di sini.
Ada apa ini?
Pak, apakah benar anak Bapak telah merkosa?
Pak Marsio yang terhormat.
Saya datang ke sini untuk.
Sudah diperkosa sama putra Anda bernama Mike cuma gara-gara dia nggak jadi menikahi anak saya.
Jangan sembarangan bicara.
Anak saya nggak mungkin melakukan hal itu.
Anak Anda melakukannya, Pak.
Tante, tapi bukan saya pelakunya.
Saya rela dicek ke polisi untuk membuktikan kalau saya pelakunya atau bukan.
Tapi kalau saya bukan pelakunya, saya akan menuntut tante balik atas pencemaran nama baik saya.

jangan lupa like share dan subscribe ya

Gak bisa.
Lihat berita di TV, diperkosa sama Mike.
Dasar wanita gak bener.
Siapa juga orang mau percaya sama dia kalau dia diperkosa.
Paling juga cuma akal-akalan dia aja.
Gak emak, gak anak, sama aja, Bu.
Lo tuh kok punya mulut tuh dijaga ya.
Gak ada etikanya lu ya.
Gue minta lu.
Putri, Dewa.
kamu ngaku dong maik
ngaku kau gak mau
kamu melakukan itu semua

itu baru pembalasan awal
belum yang lainnya
Dan kamu.

Saya rela dicek ke polisi untuk